Memasuki tahun anjing tanah, investasi apa yang diramalkan akan cuan besar dan sebaiknya dihindari?
Sementara dilihat dari shio, shio apa yang diperkirakan akan meraup untung pada tahun anjing tanah?
Kami akan membahas dalam segmen The Analyst.
Sudah bergabung bersama kami analis saham Infovesta Wawan Hendrayana. Selamat sore, Mas Wawan.
Ya, terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.
Memasuki tahun anjing tanah, investasi apa yang menurut Anda cuannya paling besar nih?
Jadi kalau kita lihat dari sudut pandang sektor makro ya sebenarnya ya.
Di sini dari komoditi memiliki potensi mengalami kenaikan yang cukup tinggi.
Karena sudah mengalami penurunan secara bertahun-tahun.
Nah, ini bisa menjadi titik reboundnya dan juga kita juga lihat sektor mining.
Selama ini juga mengalami koreksi dan batu bara juga sudah mulai mengalami terangkat harganya.
Dari awal tahun sehingga sektor-sektor batubara.
Saham-saham di batubara juga sudah mengalami peningkatan.
Oke, jadi apakah karena memang tahun shio anjing sehingga apa pun yang berhubungan dengan anjing tanah gitu ya?
Jadi bisa lebih cuan gitu di tahun ini.
Jadi kalau saya sebagai seorang analis sendiri sebenarnya kalau kemarin juga dengar dari ramalan seperti itu ya.
Justru malah menghindari sifatnya yang berhubungan dengan tanah.
Oh gitu ya, justru dihindari ya?
Iya, namun kalau kita lihat dari lebih jauh dari sudut pandang sektornya sendiri.
Sebenarnya properti memiliki potensi untuk.
Tahun ini mengalami peningkatan.
Di tahun kemarin properti masih terpuruk dan kondisinya di akhir tahun justru akhirnya bisa melandai.
Nah, melandai ini adalah suatu ciri bahwa menjadi suatu tanda apakah dia bisa mengalami peningkatan.
Nah, kalau di tahun ini dengan kondisi suku bunga yang masih bisa ditekan dengan rendah.
Dan juga kondisi kredit kita juga ratingnya semakin baik.
Maka ini menjadi suatu tanda bahwa mungkinkah properti akan kembali menjadi berjaya di tahun 2000.

Kalau misalnya secara shio gitu ya, kita tarik dari anjing tanah ini.
Karakternya kalau untuk anjing ini misalnya kalau kita lihat dari historical gitu ya pada saat tahun-tahun anjing.
Seperti apa sebenarnya untuk pasar saham kita?
Yang namanya siklus ini kan banyak orang yang khawatirkan ya.
Kita harus gabungkan juga dengan tren historis.
Jadi kalau kita lihat dari tahun tahun demi tahun ini orang banyak yang khawatir memasuki tahun 2018, Mas.
Dan 98 memiliki track record yang tidak cukup baik.
Namun kalau kita perhatikan sedikit berbeda. Kenapa?
Karena pada saat ini kondisi daripada konsumtif kita, kondisi kredit daripada negara kita ini beda.
Kalau pada saat ini kita lebih banyak dalam sektor pembangunan dan infrastruktur.
Nah, artinya apabila terjadi suatu siklus 10 tahunan dan juga akan terjadi.
Ini kita akan mengalami koreksi, namun kita jauh lebih siap.
Jadi boleh dibilang kalau orang sakit.
Sakit itu adalah sakit karena dia sudah parah atau memang dia sakit karena memang ya flu biasa saja.
Nah, ini juga koreksi saya yakin ya dengan kenaikan yang cukup tinggi dan juga faktor dari Wall Street juga.
Dari Amerika juga kekhawatiran akan perbaikan.
Justru terbalik, kalau mereka agak kurang suka dengan kenaikan suku bunga.
Terbalik ya, kalau kita dengan kondisi dia naik suku bunganya.
Mereka itu artinya pertumbuhan ekonominya akhirnya bertumbuh.
Selama ini tidak tumbuh.
Nah, tapi banyak orang yang mengkhawatirkan.
Bahwa orang asing akan tarik uang dari Indonesia.
Nah, jadi kita harus berimbang bahwa ternyata dari lokalnya sendiri kualitas kredit kita membaik.
Sehingga secara makro kita dengan infrastruktur yang dibangun.
Kualitas kredit yang baik.
Lalu juga likuiditas daripada perbankan dan sektor finansial terjaga.
Maka dari tiga ini sebenarnya tahun 2015.
Andaikan banyak yang takut karena melihat yang namanya rotasi.
Cyclical itu tidak perlu dikhawatirkan.
jadi mestinya ini sudah jauh lebih siap dibandingkan dua ribu delapan dan seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Kira-kira seperti itu.
Saya mau meminta maaf dulu, nama Rian Filbert ya, Mas.
Bukan Mas Wawan tadi salah.
Oke, Mas Rian.
Kalau kita lihat dari CEO anjing tanah ini.
Tadi Anda mengatakan bahwa ada sejumlah ramalan mengatakan.
Justru dihindari yang berhubungan dengan tanah.
Seperti apa misalnya?
Ya, biasanya justru yang berhubungan dengan properti seperti itu.
Kalau secara rasio ini.
Secara keyakinan ini dihindari.
Dan saya rasa cukup beralasan kenapa?
Karena sudah lebih daripada 3 tahun ini mengalami penurunan.
Jadi orang mungkin akan sangat khawatir ya.
Tapi kita juga harus jangan terlalu khawatir.
Kalau kita terlalu berkhawatiran nanti ketika dia sudah jauh naik.
Akhirnya juga ketinggalan.
Kita juga harus menimbang lah.
Namun kalau dilihat lagi yang paling memungkinkan kenaikan di tahun ini.
Adalah sebenarnya melanjutkan dari era tren fintech dan juga teknologi.
Nah, teknologi ini akan kembali melesat dan lebih melesat lagi.
Ada beberapa alasannya.
Teknologi kita, kita akui bahwa kita agak terlambat.
Dunia internet kita streaming baru belakangan heboh.
Artinya di sini dari sudut pandang IT sendiri.
Ini akan mengalami kenaikan yang juga banyak analis-analis.
Dalam sudut pandang IT yang mengatakan Indonesia ini justru baru 2018 adalah in-nya.
Jadi kalau yang kemarin-kemarin.
Teknologi untuk IT gitu ya?
Jadi yang berhubungan dengan dalam segala jenis yang sifatnya adalah IT.
Lalu aplikasi dan segala macam ini akan mulai masuk.
Dan tambah kenceng lagi.
Jadi biasanya investor yang saya juga suka katakan bahwa investor ini adalah suatu momentum untuk mulai sedikit ngerti.
Karena kan kadang-kadang kan banyak orang yang sudah tertinggal teknologi dan dia mengatakan saya gaptek.
Justru ini adalah saatnya dia masuk dan belajar.
Kalau mereka sama sekali tidak ngerti. Kenapa?
dan disitu cuannya akan banyak sekali
Banyak sekali perusahaan yang akhirnya meng-hire orang-orang yang mengerti di bidang IT.
Nah, jadi dari sinilah kita harus masuk.
IT lalu tentunya di sini yang kembali lagi karena negara kita pada saat ini tetap juga.
Akan memasuki daripada tahun pilkada dan juga pilpres.
Biasanya dalam 2 tahun ini inflasi akan mulai mengalami kenaikan.
Dan artinya konsumsi akan mengalami kenaikan.
Jadi bisnis yang berbasis konsumsi ini akan menjadi suatu yang menjanjikan di tahun-tahun yang banyak konsumsinya.
Walaupun kalau kita lihat kan pergerakan dari kita lihat dari pasar modal gitu untuk tahun 2017 kan melesat cukup tinggi.
Sangat tinggi sekali.
Apakah tahun ini biasanya kan secara teknikal kalau sudah tinggi sekali akan ada penurunan.
Taking profit terlebih dahulu, akan ada technical gitu ya, terkoreksi dikit dulu kemudian baru rebound lagi.
Bagaimana dengan tahun ini?
Apakah Anda mengatakan masih sangat optimistis jika masih akan terus melanjutkan tren positifnya tahun ini?
Jadi gini, kalau dalam keadaan yang naik tinggi akan mengalami koreksi, saya setuju.
Namun yang perlu saya kasih, saya punya data yang menarik.
Jadi kita ini pilpres kan pilkada sudah beberapa kali ya.
Ada pilpres, ada pilkada ya.
Ternyata kalau dipelajari tren sebelum daripada pemilu.
Dan setelah pemilu 6 bulan dan 6 bulan itu adalah naik, turun sedikit pada saat menjelang peak pemilunya.
dan dia akan naik lagi
Menjelang itu tuh mulailah.
Mulai ada kekhawatiran, aduh bagaimana ya siapa yang naik, kalau dia naik bagaimana.
Ternyata siapa pun yang naik tidak ada masalah.
Pasar tetap naik.
Artinya ini secara statistik tidak terbukti bahwa yang namanya tahun-tahun pemilu adalah tahun-tahun yang mesti ditakuti untuk investasi.
Nah, lalu kalau ditanyakan lagi dengan kenaikan tahun

Memang benar, tahun 2018, satu bulan pertama itu target satu tahun daripada Bursa Efek Indonesia sendiri sudah tercapai.
Nah, jadi artinya sebenarnya di sini adalah suatu tanda bahwa sebenarnya animo masyarakat ini kuat di dalam.
Jadi artinya mereka berani masuk.
Tapi ada yang satu menarik juga di sini bahwa komposisi investor yang saat ini ada.
Makin mulai.
Asing dengan lokal ya.
Justru di sini kalau misalnya terjadi sesuatu, menurut saya ya, yang paling mungkin terjadi sesuatu, ini adalah dari global, krisis global.
Bukan dari Indonesia sendiri.
Jadi kalau dilihat apakah tahun 2018 saya sendiri masih optimis, saya masih cukup optimis melihat kondisi makronya, melihat kondisi investor-investor yang ada di pasar modal, dan juga melihat kondisi secara global.
Oke, jadi apa yang harus dilakukan nih untuk para investor ataupun juga para calon investor?
Yang ingin berinvestasi di tahun anjing tanah ini, apa yang harus dilakukan pada saat ini juga gitu, karena pergantian sudah mulai gitu ya.
Oke, jadi bagi yang belum itu adalah mulai tak belajar dan mulai tahu.
Jangan berjudi di investasi.
Banyak orang tuh yang gayanya investasi tapi dia senang judi karena dia gak ngerti, dia ikut.
Please jangan lakukan.
Oke, lalu sektor-sektor apa yang menarik?
Menurut saya sektor yang menarik saat ini pertama adalah agro dan mining.
Oke, agrobisnis berarti yang berhubungan dengan pertanian, perkebunan, dan juga pertambangan.
Dan mining.
Lalu juga dari.
Sektor IT.
Lalu sektor farmasi.
Ini sektor yang defensif ya.
Jadi farmasi, lalu juga sektor yang berhubungan dengan pariwisata.
Kenapa? Karena ternyata banyak orang sekarang yang berani spending di pariwisata dan trennya mengalami kenaikan terus-menerus.
Apalagi millennials katanya lebih suka untuk spending money di pariwisata ya.
Nah, yang satu lagi terakhir tentunya adalah consumer.
Nah, jadi kalau kita melihat petanya, kita dibagi tuh bahwa yang agro dan mining itu kan memiliki potensi fluktuasi yang cukup tinggi.
Berarti kalau kita mau dapat sesuatu keuntungan yang cepat, kita bisa ambil di sana.
Tapi kalau kita mau yang agak konservatif, kita jelas ambilnya di sektor yang consumer dan farmasi.
Itu agak panjang itu jangka waktunya. Nah, yang di tengah.
Yang di tengah-tengah itu yang trennya adalah 3 sampai 5 tahun.
Di traveling dan juga sektor pariwisata ini sektornya di sana karena nggak mungkin kan terkenal dalam waktu satu tahun kan nggak.
Tapi ini akan terlihat sekali.
Jadi kita bisa mulai pilah-pilah.
Nah, sektor IT bagaimana?
Kalau menurut saya IT juga dimasukkan kategori 5.
Oke, singkat saja untuk yang dihindari sektor apa saja?
Oke, jadi kalau untuk saat ini sektor yang menurut saya kita perlu lebih tahu lebih jauh adalah pertama yang tadi saya juga sudah kemukakan.
Properti kalau misalnya tidak paham, lebih baik mundur.
Jangan investasi dulu ya.
Nah, kalau misalnya kalau kita juga selektif ya, selective buy juga itu di dalam sektor finance.
Jadi harus hati-hati seperti itu karena finance kenaikan cukup tinggi dan hati-hati juga bahwa.
Kalau ada potensi rasio kredit yang gagal bayar dan lain sebagainya di sektor finance, itu justru menjadi suatu masalah besar.
Oke, baik. Terima kasih Mas Rian Filbert sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.